Baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara pimpinan Komisi 3 dan para anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari Komisi
Tiga. Ketua, Ketua, izin interupsi Ketua.
Ini kita sudah masuk ke dalam rapat.
Sampai sekarang kita belum dapat dari bahan dari Kompolnas.
Informasinya karena Kompolnas belum mau mengeluarkannya.
PDF-nya apa pun juga kita nggak bisa, belum terima.
Jadi kalau bisa, bagaimana kita mendengarkan atau mengikuti rapat ini kalau tidak ada bahannya?
Terima kasih pimpinan.
Sekaligus ya. Silakan. Terima kasih. Terus ya.
Bapak-bapak sekalian, saya teruskan sambil menunggu Pak ya, sambil menunggu tayangan.
Mestinya keliru ini kalau bahannya tidak diberikan lebih dulu.
Itu mempunyai dua posisi atau dua sikap terhadap kasus ini.
Yang berubah dari skenario pertama dan skenario kedua.
Jadi ketika peristiwa ini diumumkan tanggal 11.
Kompolnas itu langsung bergerak.
Saya sedang berada di Mekah.
Langsung bergerak ke TKP.
Dan Pak Bene di situ mendapat penjelasan.
Mendapat penjelasan bahwa ini terjadi tembak-menembak.
Dan kemudian ada korban dan yang menembak Eliezer.
Bharada Eliezer seorang ahli tembak.
Dan korbannya Joshua, tembak menembak.
Nah, saudara, Kompolnas semula bergerak di situ.
Tetapi waktu itu saya dari Mekah, dari Madinah.
Tanggal 13 saya melayani wawancara dengan sebuah televisi.
Nampaknya itu tidak masuk akal yang diumumkan oleh Polri.
Saya kira masih terekam di situ.
Saya bicara dari Madinah.
Lewat kalau tidak salah CNN Indonesia atau iNews.
Gitu ya. Itu tidak masuk akal.
Antara penjelasan dari fakta ke fakta.
Itu kaitan sebab akibatnya itu tidak jelas.
Kalau hukum pidana itu kan harus ada.
Kalau ini, ini, ini, dan seterusnya.
Oleh sebab itu, itu sangat meragukan.
Tetapi dari TKP Pak Benny Mamoto dan kawan-kawan tetap berpegang pada skenario itu.
Nah, sesudah saya pulang, saya panggil melalui video conference.
Semua anggota Kompolnas.
Saya tanya apa sebenarnya yang terjadi.
Skenarionya tanggal 17 Juli itu masih skenario pertama.
Basis skenarionya bahwa terjadi tembak menembak.
Sementara sudah beredar di luar.
Kompolnas dan Komnas HAM ini kok sepertinya tidak sensitif terhadap suara dari luar.
Saya panggil Pak Benny Mamoto bersama Bu Pungki berdua ke rumah saya.
Pak, gimana perkembangannya?
Ya Pak, itu dari lapangan, kami dapat dari lapangan.
Oke, penyelidikan lain apa?
Ya belum, semuanya harus dari situ.
Tidak boleh masuk, tidak boleh tanya ini itu.
Semuanya oke, saya bilang.
Ini ada isu di luaran bahwa Kompolnas dan Komnas HAM, saya bilang Komnas HAM maaf ya.
Komnas dan Komwasjak ini sudah di setir oleh sebuah skenario, saya bilang.
Katanya udah ada yang dipanggil dan diarahkan untuk jawab gitu.
Nah, di situlah Bu Pungki lalu menjawab, itu saya, Pak.
Itu saya yang dipanggil oleh Pak Ferdy Sambo.
Terus ya dia hanya nangis saja bilang.
Mbak Pungki, saya ini didolimi, istri saya dilecehkan.
Kalau saya di sana saya tembak sendiri dia.
Ini kata Mbak Pungki, nih kata Mbak Pungki.
Nggak ada kata tembak sendiri.
Terus siapa lagi?
Saya dengar dari, karena sidang DPR ya, saya buka aja.
Saya dengar dari Komnas HAM juga.
Khairul Anam katanya.